Rabu 31 Agustus, finalis Abang None Jakarta 2022 tampil dalam acara Unjuk Bakat di Ciputra Artpreneur, Jakarta Selatan.
Seluruh finalis menampilkan beragam bakat dalam balutan cerita pentas di atas panggung.
Mulai dari kemampuan akting, berbahasa asing, bela diri silat, melukis, menari, bernyanyi, hingga bermain alat musik.
Acara diakhiri dengan peragaan busana batik.
Salah satu finalis, Tavi, mahir berbahasa Jepang.
Ia sempat tinggal di Jepang selama 4 tahun sebagai mahasiswa di salah satu universitas di Jepang.
Mas? Mungkin lebih ke kontribusi sebagai ex mahasiswa Indonesia atau diaspora Indonesia yang memang dulunya tinggal di luar negeri.
Kemudian kembali ke Indonesia, ke kota kelahirannya Jakarta.
Ingin lebih mengajak mahasiswa Indonesia yang sudah pulang kembali ke negara.
Asal untuk lebih berkolaborasi dan berkontribusi terhadap kotanya.
Jadi memang ada misi yang aku ingin bawa itu adalah semua mahasiswa Indonesia yang mengglobal untuk kembali dan berkontribusi terhadap kota.
Finalis lainnya, Jordan, mahir bermain saxophone.
Sejak umur 3 tahun ia sudah terbiasa bermain piano.
Jordan mengatakan pengalaman bermain alat musik selama belasan tahun.
Membuatnya lebih cepat belajar untuk bermain saksofon secara otodidak setahun lalu.
Targetnya bisa membantu Abnon juga, apalagi terutama kita tahu lagu Betawi ini banyak banget yang sekarang di remix ya.
Harapannya dengan Abang None ini bisa saya kembangkan dengan kemarin sempat berbicara dengan Bang Beki.
Ada Betawi on Jazz, jadi bagaimana kita juga punya peran penting untuk meningkatkan skala musik kita.
Tidak hanya skala nasional tapi skala internasional.
finalis lainnya casey juga memiliki bakal
Finalis lainnya, Casey, juga memiliki bakat di bidang seni, yaitu melukis.
Sejak masih duduk di bangku kelas 5 SD, ia sudah melukis.
Menurut aku melukis itu kita bisa mengekspresikan diri kita.
Terus itu juga kita bisa dapat inspirasi banyak dari mana-mana, terus kita tuangkan dalam lukisan.
Jadi menurut aku lukisan itu kayak bisa berbicara dan bisa menyampaikan makna atau pesan buat orang lain yang melihatnya.
Para finalis Abang None berharap.
Dengan kemampuan di berbagai bidang, mereka dapat berkolaborasi untuk memajukan kota Jakarta dan budaya Betawi ke taraf internasional.